Dan kembali saya sampaikan penemuan bom aktif yang ditemukan di Kelurahan Babakan, Kecamatan Setu, Tangerang Selatan, Banten.
Bom aktif ini diketahui akan digunakan untuk aksi teror di perayaan Tahun Baru 2017.
Polri memastikan bom tersebut ditemukan di rumah terduga teroris.
Kapolres Tangerang Selatan AKBP Ai Supardan kepada detik.com mengatakan,
Bom aktif tersebut telah ditemukan sejak Rabu pagi di sebuah rumah kontrakan.
Dan sudah ditangani oleh tim Densus 88 anti teror.
Ayi belum mengetahui apakah penemuan bom aktif ini disertai dengan penangkapan terduga teroris.
Saat ini personel Densus 88 dan polisi masih berada di lokasi penemuan bom.
Dan warga diminta menjauh dari lokasi.
Dan kembali untuk mengetahui kondisi terkini, kita telah tersambung dengan AKBP Ai Supardan, Kapolres Tangerang Selatan.
Selamat siang, Pak Ayi.
Ya, Pak Ais, sejauh ini seperti apa perkembangannya, Pak?
Dari Tangerang Selatan, Pak?
Ya, bahwa Polres Tangerang Selatan hanya melaksanakan backup terhadap kegiatan yang dilaksanakan oleh Densus 88.
Dan sekarang di tempat kejadian sedang dilakukan olah TKP oleh tim Jibom.
Karena dugaan ada rangkaian bom masih aktif.
Sehingga tadi pada saat penggerbegan tim Densus sudah melaksanakan tindakan tegas.
Karena kekhawatiran membahayakan bagi petugas maupun.
Dan untuk melokalisir lokasi ini, pada pukul berapa Polres Tangerang Selatan ini sudah diberi informasinya?
Bahwa tim Densus 88 akan melakukan penyergapan di lokasi Setu Babakan ini, Pak?
Ya, jam 8 lebih kita dapat informasi itu, kemudian kita sterilisasi, pasang polis lain, kemudian menghimbau warga agar menjauh.
Dan tadi sempat saya mendapat informasi bahwa sempat terjadi adu tembak dalam kejadian penangkapan ini.
Sejauh ini bisa Anda sampaikan seperti apa kondisinya saat itu, Pak?
Iya, terjadi perlawanan sehingga dilakukan tindakan tegas oleh tim Densus 88.
Sehingga melumpuhkan tiga terduga teroris.
Dan tiga terduga teroris ini saat ini masih berada di lokasi.
Sudah diamankan, Pak? Dievakuasi, evakuasi ke apa perjalanan ke rumah sakit mungkin.
Dan sejauh ini Pak, berdasarkan pantauan Bapak di lapangan sejauh ini,
Warga, pengamanan terhadap warga sekitar seperti apa, Pak?
Iya, karena ada dugaan untuk dari tim Jibom kan secara teknis akan melakukan sampai steril.
Untuk kalaupun ada yang aktif untuk.
Untuk segera diatasi.
Sehingga warga diharap tidak terlalu dekat dengan tempat kejadian.
Dan kita sudah pasang polis lain baik di rumah kontrakannya maupun di sekitarnya.
Sehingga agak jauh yang bisa di.
Warga untuk ke TKP sudah dalam kondisi yang cukup jauh.
Ya, selain itu Pak Ai, apakah Bapak sudah mendapatkan informasi juga?
Sejauh ini tanggapan warga sekitar terhadap para terduga teroris ini seperti apa, Pak? Tanggapan warga sekitar, Pak?
Ya, tadi dari warga yang duduk di sekitar bahwa nama-nama tersebut tidak dikenal.
Dan namanya kontrakan juga tidak saling mengenal.
Dan tidak, ya, tidak mengenal, tidak dikenal orang-orang ini.
Karena mereka mungkin juga baru pindah ke situ.
Tidak ada pendataan sejauh ini, Pak, dari ketua RT atau ketua RW sejauh ini, Pak?
Tidak resmi melapor ya.
Itu masih kita konfirmasi kepada aparat setempat ya.
Dan sejauh ini lokalisir lokasi kejadian di Babakan ini, Pak.
Apakah mungkin bisa diperkirakan sampai jam berapa pemeriksaan ini akan selesai dilakukan, Pak, penyisiran ini?
Saya belum bisa menentukan ya gimana tim bekerjanya.
Supaya sampai itu steril betul dan aman buat.
Petugas maupun buat warga sekitar.
Baik, terima kasih Pak Ayi Supardan atas informasi Anda.
Kapolres Tangerang Selatan.